Sorotan lainnya, Saudara, Partai Kebangkitan Bangsa mempertimbangkan untuk usung Anies Baswedan maju di Pilkada Jakarta.
PKB mengklaim telah berkomunikasi dengan orang-orang dekat Anies terkait Pilkada Jakarta.
Namun PKB masih memegang nama Ida Fauzia sebagai calon kuat Cagup Jakarta.
Sebelumnya Anies Baswedan menyebut dirinya telah mengantongi tawaran beberapa partai seperti salah satunya adalah PKB.
Meski kalah dalam Pilpres 2024, Anies masih berstatus sebagai petahana Gubernur Jakarta. Komunikasi awal yang tepat.
Yang jelas sampai hari ini kami masih punya calon kandidat, itu Mbak Ida Fauziyah.